Jadi olahraga yang baik untuk mengembalikan kebugaran tubuh itu adalah olahraga yang dimulai dari intensitas yang rendah terlebih dahulu.
Kenapa? Karena perlu diingat bahwa tubuh sedang dalam proses pemulihan seusai infeksi COVID walaupun PCR negatif.
Karena kerusakan-kerusakan yang terjadi dalam tubuh itu masih dalam proses perbaikan.
Jadi jangan diforsir dulu olahraganya.
Kalau kondisi tubuh semakin baik, ya dengan sendirinya endurance atau ketahanan fisik kita saat olahraga akan meningkat.